Memancing bukanlah keahlianku. Hanya itu pekerjaan yang ada, kecuali kita meninggalkan kota.
Hei, dengar, lihat ke sana.
Ini dia, Tuan.
Oh, Jack, oh, diberkati kau.
Mereka melanjutkan melewati gedung-gedung kumuh yang menampung orang-orang miskin dan tidak bahagia.
Terima kasih, Henry. Ini terlihat bagus.
Henry adalah seorang penjahit yang terampil dan pria yang baik hati.
Ayah menghasilkan banyak uang.
Seperti kita, ada lebih banyak tapi.
Kau tidak perlu menjelaskan. Ayo kita makan malam.
Oh, oh, ayah, kau bekerja terlalu keras. Kau butuh istirahat.
Jika tanganku mampu, begitu juga jarumku.
Kita perlu mencari pekerjaan yang lebih baik.
Tapi kita harus pergi dari sini untuk lebih banyak uang.
Hanya itu cara untuk memberikan diri kita kehidupan yang baik.
Kalian sungguh telah dewasa.
Ya, jika itu yang kalian rasakan, lakukanlah. Pergi dan buat aku bangga.
Maka keesokan harinya, Jack, Leo, dan Clarence mengucapkan selamat tinggal dan berpisah.
Jack mencapai kerajaan besar.
Aku yakin bisa mendapat pekerjaan.
Hmm.
Oh, sebuah toko pertukangan terlihat menarik.
Dia mulai magang sebagai tukang kayu dan mulai bekerja keras dengan baik.
Tidak percaya ku bantu membangun seluruh atap.
Hari ini akan kutunjukkan ukiran furnitur.
Jack tumbuh menjadi seorang tukang kayu yang luar biasa.
Dan segera memutuskan untuk pergi.
Meja kecil, sebarkan dirimu.
Di depan mata Jack, potongan kayu itu berubah menjadi meja yang indah.
Di atasnya terhampar hidangan lezat.
Pekerjaan yang jujur pantas mendapatkan hadiah dan itu adalah hadiah perpisahanku untukmu.
Setelah kau selesai, katakan meja kecil, tutup.
Oh, terima kasih. Ini sangat berarti. Aku senang mendengarnya.
Dan dengan itu, Jack sedang dalam perjalanan pulang.
Sekembalinya, dia melewati sebuah penginapan.
Aku kelaparan. Tidak ada meja kosong ya?
Dia melihat sebuah keluarga duduk dengan lelah di sudut.
Perhatian Jack tertuju pada gadis kecil yang menatap makanan semua orang dengan lapar.
Untuk satu malam, pemilik penginapan, siapa orang-orang itu?
Mereka di sini untuk satu malam sama sepertimu.
Tapi mereka tidak punya uang untuk makan.
Hanya untuk menginap.
Jack merasa kasihan, lalu dia pergi ke mereka dan melakukan magisnya.
Meja kecil, sebarkan dirimu.
Segera, meja yang penuh dengan makanan lezat dan minuman muncul, membuat seluruh keluarga takjub.
Pemilik penginapan itu memberitahuku, jadi silahkan makan.
Oh, terima kasih, Tuan.
Tidak masalah, ayo makanlah.
Setelah mereka makan, Jack membaca mantra dan meja berubah kembali menjadi potongan kayu.
Ini menarik minat pemilik penginapan.
Benda yang sangat menarik. Aku harus memilikinya sebelum pria itu pergi.
Malam itu, ketika dunia tertidur lelap, pemilik penginapan itu mencuri ke kamar Jack, menukar meja ajaib dengan sepotong kayu biasa.
Ketika pagi tiba, Jack tanpa sadar mengambilnya dan melanjutkan perjalanannya.
Ayah akan senang dengan ini. Aku hampir sampai.
Henry menerima putranya dengan hangat, dan Jack membuka meja ajaib.
Nah, mejamu ini agak kecil. Haha, tunggu saja.
Meja kecil, sebarkan dirimu.
Dan mungkin hanya.
Di sana. Sekarang meja.
Tidak, bukan itu. Seharusnya berubah.
Jack sekarang bingung, terus membaca mantra tapi tak ada yang terjadi. Dia segera menyerah.
Di suatu tempat yang jauh, Leo telah bekerja di sebuah pabrik. Seperti Jack, dia juga bekerja dengan rajin.
Kudengar kau akan segera pergi, membuatku sedih memikirkannya.
Aku telah belajar banyak darimu dan bahkan para petani. Aku selamanya bersyukur.
Kau orang yang baik, aku punya sesuatu untuk dirimu.
Pemilik penggilingan membawa Leo ke kandang terpencil yang menampung seekor keledai.
Kandang ini sangat berbeda dari yang lainnya.
Itu karena keledai ini istimewa. Dia tidak mengangkat atau membawa, tapi hebat untuk satu hal.
Keledai itu mengguncang dirinya dengan keras dan koin-koin berdentang saat jatuh ke tanah.
Leo hampir tidak bisa mempercayainya.
Astaga, apakah ini emas?
Iya, kau telah bekerja lebih baik dari siapa pun di sini dan pantas mendapatkan hadiah.
Oh, ini benar-benar akan membantu keluargaku. Terima kasih.
Leo mengemasi barang-barangnya dan dengan keledai di tangan mulai pulang.
kedua duanya menemukan keledai
Dia melewati penginapan yang sama dan memutuskan untuk beristirahat di sana.
Aku akan mengikat keledaimu.
Tidak, terima kasih. Aku perlu melakukan itu sendiri.
Aneh, dia pasti sangat menyayangi keledainya.
Malam itu setelah makan malam, Leo menyadari bahwa dia kekurangan uang.
Aku butuh lebih banyak koin.
Aku hanya akan mengambil ini.
Pemilik penginapan itu tercengang ketika Leo berjalan pergi dengan taplak meja.
Apa yang dia lakukan?
Leo berjalan pergi ke istal tanpa menyadari bahwa dia sedang diikuti.
Keledai itu terguncang sendiri dan segera koin emas jatuh ke kain.
Ya ampun, sungguh hewan yang luar biasa. Aku harus memilikinya.
Jadi malam itu, pemilik penginapan diam-diam mengganti keledai ajaib dengan yang biasa.
Ketika pagi tiba, Leo pergi untuk pulang dengan keledai yang ditukar.
Ayah akan sangat senang melihatmu.
Leo segera sampai di rumah dan dia memeluk ayah tersayangnya.
Oh, aku tahu itu.
Hai kawan, ada apa?
Hei, tidak ada.
Oh ya, ayah, lihat apa yang kupunya.
Leo memberitahu ayahnya tentang keledai ajaib itu. Henry memandangnya dengan ragu.
Ibu.
Sepertinya kalian sedang mengerjaiku.
Apa? Mengapa? Baiklah, akan kubuktikan.
Ya, keledai memang punya kepribadian yang sangat emas.
Tidak, dia seharusnya menjatuhkan koin emas.
Leo menatap sedih keledai malang itu, tidak mengerti apa yang telah terjadi.
Sekarang putra ketiga Claire.
Telah bekerja untuk seorang luthier di kota.
Hmm, aku pikir ini bagus.
Biarkan aku mencobanya.
Indah, Clarence, dan kau baru beberapa bulan di sini. Aku tidak percaya kau akan segera pergi.
Hahaha, aku menikmati diriku di sini.
Tapi aku harus kembali ke keluargaku.
Tunggu di sini.
Hmm, apa itu?
Ini untukmu.
Coba ucapkan, mainkan biola.
Baik, mainkan biola.
Sekarang katakan, jerit biola.
Itu hadiah yang indah.
Kau dapat menggunakan biola ini untuk menakut nakuti orang yang mengganggumu.
Aku mengerti, itu memang hadiah yang bermanfaat.
Terima kasih, aku sangat menghargainya.
Dan segera dia juga sedang dalam perjalanan pulang.
Sekarang Clarence telah menerima surat dari saudara-saudaranya tentang pengalaman mereka di penginapan.
Ini pasti penginapannya. Aku tahu persis apa yang harus dilakukan.
Saat makan malam, Clarence duduk di antara yang lain dan berbicara tentang perjalanannya cukup keras untuk didengar pemilik penginapan.
Kau tahu, aku telah menemukan banyak penemuan menakjubkan dalam perjalananku.
Meja makan ajaib, hewan yang memberi harta karun, hal-hal semacam itu.
Tapi mereka umum. Aku punya penemuan yang sangat menakjubkan di dalam karungku. Benar-benar langka.
Pemilik penginapan menajamkan telinganya pada ini.
Ini untuk yang ketiga, aku beruntung. Mungkin hal ini akan menjadi yang terbaik.
Malam itu, pemilik penginapan mencoba lagi peruntungannya.
Biola melompat keluar dari kantung dan memainkan suara paling mengerikan yang pernah ada.
Tidak, tidak. Berhenti.
Clarence menyaksikan Biola mengejar pemilik penginapan yang menyedihkan itu sampai akhirnya.
Jeritan itu berhenti.
Kembalikan keledai yang memberikan emas dan meja makan ajaib kepadaku.
Apa? Tidak akan.
Tolong jangan mainkan hal mengerikan itu lagi.
Oh, aku juga merindukan kalian.
Hahaha, selamat datang kembali, Nak.
Senang mengetahui satu orang mencintaiku.
Ayah, lihat apa yang kudapatkan.
Biar ayah tebak, tas ajaib.
Biola ajaib sebenarnya.
Biola melompat keluar untuk memainkan melodi yang menenangkan.
Sangat mengejutkan Henry.
Jack dan Leo juga memamerkan hadiah mereka.
Dan Henry akhirnya mempercayai mereka.
Baiklah, aku tidak akan pernah menduga ini benar.
Maaf aku tidak mempercayai kalian lebih awal.
Jangan khawatir, ayah. Untungnya Clarence menyelamatkannya.
Dan sekarang ayah bisa beristirahat.
Mereka segera membangun rumah dan gaya hidup yang lebih baik.
Dan dengan keterampilan baru mereka, mereka juga mengubah seluruh kota menjadi lebih baik.
Leo mengambil alih keuangan kota dan membantu orang miskin.
Akan kubelikan beberapa perahu untuk meningkatkan bisnismu.
Jack mulai memperbaiki bangunan dan rumah kota.
Ini akan berhasil.
Terima kasih, Jack.
Clarence mendapatkan ketenaran dengan bermain untuk raja dan ratu.
Namun dia selalu menikmati menggunakan keahliannya untuk kebahagiaan yang lebih besar.
Sungguh hari yang sangat sibuk.
Jack, cepat, aku lapar.
Yang termuda selalu yang paling menuntut.
Aku juga kelaparan.
Meja kecil, sebarkan dirimu.
Aku tidak akan terbiasa dengan ini.
Kalian telah membuatku menjadi ayah yang paling bangga yang pernah ada.
Dan itu benar.
Ketiga bersaudara itu dibesarkan untuk memahami kebaikan, kejujuran, dan ketekunan.
Hanya nilai-nilai baik seperti itulah yang benar-benar mendatangkan imbalan terbaik dalam hidup.
terima kasih jack
jangan lupa untuk berlangganan
terima kasih jack
jangan lupa untuk berlangganan
terima kasih jack
jangan lupa untuk berlangganan